Warga desa Cikopo Mayak, Jasinga, Bogor, Jawa Barat dihebohkan oleh aksi penyergapan komplotan.
Penjahat di jalan hingga rekaman videonya menjadi viral di media sosial pada Selasa kemarin.
Sambil melepas tembakan, petugas mengadang dan meringkus sejumlah tersangka pelaku.
Menurut keterangan petugas desa setempat, keempat tersangka dibawa polisi ke markas.
Polda Metro Jaya, Jakarta. Sampai buang tembakan gitu 4 kali mah. Kalau di sini lagi ramai, ibu-ibu.
Itu polisi berapa orang, Pak?
Sementara itu hingga Rabu siang,
Barang bukti berupa dua unit sepeda motor milik tersangka masih berada di kantor desa.
Setempat. Belum diketahui pasti motif dan tindak pidana yang melatar belakangi penyergapan itu.
Penangkapan komplotan pelaku pengganjal ATM oleh tim Jatanras Polres Sukabumi menjadi viral di
Media sosial. Aksi ini terjadi di Jalan Siliwangi, Kecamatan Cikole, Kota Sukabumi, Jawa Barat pada
Rabu sore. Kepolisian berhasil menangkap.
Tersangka pelaku pengganjal ATM yang masuk daftar pencarian orang. Dari para tersangka,
Petugas menyita barang bukti berupa 107 ATM, 2 unit minibus, ponsel, dan identitas pelaku.
Pada saat korban akan mengambil uangnya di mesin ATM, para pelaku sudah mengantri di belakang korban.
Kemudian ketika ada kesulitan yang dialami oleh korban saat menarik uang, mereka pura-pura untuk menawarkan.
Bantuan. Berdasarkan pemeriksaan diketahui keenam tersangka adalah komplotan jaringan Lampung yang
Sudah beraksi di beberapa wilayah seperti Jakarta, Bandung, Bogor, dan Purwakarta. Sementara itu
Sukabumi, komplotan pengganjal ATM ini sudah menguras isi ATM korban senilai 153 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.